Itu melalui lantai 4 dari Rumah Sakit Indonesia.
Jadi BPS itu salah satu sumber.
Dan juga bagaimana logistik bagi warga di pengungsian.